Hatiku secara
Mukanya manis banget dah. Wow,
Banget ya.
Jatrah gua nih, jatrah gua.
Enak aja lo. Gua duluan, Lu kan udah punya suami nih.
Sembarangan aja lu. Sembarangan lu.
Aja lu ya. Enak aja lu.
sembarangan aja lu
Ada juga Pak Gino minta.
Ya, sembarangan. Dadu.
Timun banteng.
Perak lagu lu.
Lu kira gue topeng monyet kali?
Makanya kalau jalan tuh pakai matra nih.
Pakai matra, Pak Grino.
Masa pakai dengkul?
Ah, sembarangan Pak Grino.
Nih anak muda, coy.
Sirik ya, sirik kan?
Jangan-jangan lo tahu nih ya.
Ponakan Pak Haji mau datang ya?
Lihat dandanan Bang Ipran.
Kalau ponakannya Kong Haji mau dateng.
Pak Grino sadar ya.
Umur Pak Grino udah mau imsak.
Kasih kesempatan sama yang muda nih.
Yang ganteng kayak begini.
Sahur angguran lo.
Assalamualaikum, permisi.
Encang gembira banget.
Cuman Encang rada bingung.
Surat dari Babelu katanya.
Udah empet liat kelakuan lu.
Gimana sih urusan kayak preman lu?
Itu sih nyak Mbak Be aja kelewatan.
Bener juga kali ya.
Terus Encang pesen nih.
Di sini kan banyak kadal-kadal yang kelayaban.
Jauhin deh itu.
Kiki suka banget sama kadal.
Gue banget deh, Cang.
Jelas kudu nurut sama Encang.
Kudu ngaji di tiap majlis taklim.
Nantinya jadi muslimah yang afdol.
keluarga kita kan gitu semua
Tenang aja, Cang.
Pasti jalanin semua perintah Cang.
Kadal pada ngelayap.
Kok suaranya gitu kadal?
Itu dia, makanya yang keluar ya.
Pak Grino mah udah bangkotan.
Ada juga nih buat yang single kayak Ipran gini.
Pokoknya 100 meter dari rumah.
Gue itu bujangan.
Ah, bujangan bajingan.
Buset, mulus banget ya.
Aduh, cakep banget ya.
Lo kalau Ella mah udah basi.
Kong Haji putih rambutnya.
Kalau ngaji kalau rambutnya panjang.
Tangan lu dari atas sampai bawah.
Udah kayak badut Ancol, Be.
Niku balik, Pak.
Maksud lu apa sih, Be?
Maklum, anak muda sedang bercinta gitu.
Mama, jangan dikatakan begini.
Nggak ketawa, senyum.
Main coblong aja.
Aduh, parah ngajakin kawin.
Sekarang aja ada perempuan baru.
Dasar buaya darat.
Ya.
Kucing garang, ketahuan.
Ya, Bang.
Ngeliatin kok ngaji.
Iya. Ya ampun, dah, ampun.
Ayo aja ya. Dengerin kong. Taraweh.
Di masjid.
Bisa sendiri jalan. Gue bilang.
Masjid. Sendalnya, sendalnya segala.
ya udah andul ya
Bisa saya bawain. Ya Allah ya Robbi. Ngomong nanti gua garot gua. Sono, sono, sono. Iya. Ya udah, ntar.
Iya deh sayang ya. Kiki, ayo. Iya, bentar, Ca. On the way, on the way. Buruan.
Itu ada kakek lepet.
Pengen ditemenin tarawehan.
Iya, ini lagi jalan.
Rebut hatiku secara aha aha. Buset, kinclong banget ya, Cang.

Berantem ya. Lu coba-coba.
Jangan jangan gua ribut nih. Lu macam-macam. Mak. Ada apa ini? Ini.
Ngaji, Pak Gino disuruh ngaji.
Ya.
abang apa mau selingkuh
Cuma pengen lihat Kong Aziz rehat apa kagak.
Gua tebas nih jenggot sama leher-lehernya. Iya, tebas, tebas. Iya.
iya iya tebas tebas

Ai, bujangan tulen aing.

Rayu hatiku secara aha aha.
Rebut hatiku secara ah ah. Kenalan dong.
Oh, eh.
Stip teladan, hansip teladan.
Mana ada sejarahnya Hansip dari Belanda, bohong.
Ya, beneran nih buktinya nih.
Ayo dari Belanda jadi hansip nih.
Tadi ban serep apa Bang Steve?
Saya kurang denger, kurang paham. Agak.
agak agak dikit dong
Aja.
Bang Steve mau ah ah di sini sama saya.
Bener. Bener, bener. Bisa aha aha.
Harus yang enak aha-ahanya ya.
Ya udah silakan.
Iya, emang orang Belanda bisa aha-aha?
Dagangan lu kagak pernah berubah, Pan.
Sayur mulu, saya sekarang malah kebok di sini taruh.
Kalau nggak pala cewek dari sini.
Pan, ada timun suri nggak, Pan?
Kebeneran banget, Mak.
Ini tinggal satu.
Untung masih ada satu.
Berapa nih, Pan?
10.000.
Lu mah agak bener lu.
Timun segede ini 10.000, yang bener dong.
Ampun dah, emak bawel banget.
Eh, Mak, kalau kagak beli juga nggak apa-apa.
Mendingan mah nanam sendiri aja.
Gua mau beli suruh nanam sendiri.